Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi memprediksi puncak arus balik Lebaran terjadi 14 hingga 15 April.
Pemudik dihimbau pulang lebih awal menghindari kepadatan.
Menteri Perhubungan menyebut puncak arus balik diperkirakan terjadi pada Minggu sampai Senin.
Titik rawan kepadatan pada puncak arus balik diprediksi di ruas jalan tol dan di Pelabuhan Bakauheni.
Mudiknya paling bagus tuh hari ini atau besok?
Kalau lusa ataupun Senin nggak janji, itu trafficnya padat banget, terutama yang di darat ya, dan juga di apa namanya di Bakauheni.
Jadi sekali lagi saya anjurkan untuk mudik hari ini atau besok. Jangan Minggu atau Senin.
Kami akan menyediakan segala sesuatunya dengan baik.
Jadi worst case itu sudah kita bicarakan kemarin. Saudara, kawasan Malioboro Yogyakarta ramai wisatawan pada Jumat.